Hingga Senin pagi, harga cabai rawit di pasar-pasar tradisional Surabaya seperti Pucang,
Wonokromo, Gentengkali mencapai 110 hingga 120 ribu rupiah per kilogram. Nilai ini naik.
Hingga 6 kali lipat dari harga normalnya 20 hingga 30 ribu rupiah per kilogram. Para pedagang
Pun membuat kemasan-kemasan kecil hingga 25 gram. Setiap kemasan berisi 8 hingga 10 cabai.
Para pembeli tetap membelinya, terutama para pemilik warung makan yang menggunakan bahan baku.
Cabai rawit. Ini harga cabai 3.000 karena beli kan orang rumah suka pedes. Kalau nggak pedes nggak mau.
Dan saya juga jualannya juga sambelan juga, kan harus beli lombok, nggak mungkin kalau nggak beli.
Lombok kan. Nah, terus kadang orang minta pedes, kadang tak kasih 3 biji aja. Saat harga cabai
Rawit naik, popularitas cabai kering meningkat.
Ini dari impor India. Harganya berapa? Kalau satuannya 7.
Kalau sekilo 60. Cabai kering ini menjadi pilihan meski rasanya dinilai tak sesedap cabai rawit segar.
Namun harganya berkisar separuh harga cabai rawit segar. Ya buat itu selingan aja bantu.
Meroket sekitar 3 mingguan terakhir semenjak pertengahan bulan Februari lalu.
Setengah bulan yang lalu biasanya. Setengah bulan yang lalu itu sudah mulai naik, merangkak mulai dari 60.000 sekarang.
Ya, denger darah saya.
Ini kan bukan barang pabrik, dari barang alam.
Alam sesuai ini kan banyak curah hujan apa itu juga bisa gagal panen juga bisa, makanya mahal kali.
Tingginya harga cabai rawit membuat permintaan cabai rawit di pasaran menurun.
Para pedagang mengurangi pasokan cabai untuk mengurangi resiko kerugian.
Kondisi ini membuat omset penjualan berkurang 30 hingga 50%.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.